Tim kampanye nasional Jokowi Maruf menganggap usulan tim kampanye Prabowo Sandiaga untuk menggunakan bahasa Inggris dalam debat Capres-Cawapres adalah langkah genit.
Hal tersebut tidak bisa dilakukan karena sudah ada aturannya.
Menurut Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf, Arsul Sani, usulan tim kampanye Prabowo Sandi untuk menggunakan bahasa Inggris dalam debat Capres-Cawapres merupakan tindakan genit yang mencari sensasi.
Menurutnya tidak mungkin debat capres dan cawapres menggunakan bahasa Inggris karena dalam Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2009 diatur penggunaan bahasa Inggris dalam forum yang bersifat nasional.
Selain itu, ia mengatakan kewibawaan seseorang tidak ditentukan dengan penguasaan bahasa.
Karena kalau genit-genit ya, nanti ada juga yang genit elemen masyarakat ya. Misalnya usul kalau gitu ada juga dong.
Lomba tes baca Quran, lomba sholat yang benar gitu loh.
Ada gitu kan, berhak juga nanti yang usul seperti itu ya.
Jadi yang begitu-begitu standar.
Debat kita saya kira seperti yang selama ini juga sudah berkembang juga atau dikembangkan oleh teman-teman di kubu Prabowo Sandi.
Yaitu tentang debat ide, gagasan, ya.
Yang kami juga ingin mendengar ya.
Wakil Presiden Sandiaga Uno tidak setuju dengan usulan debat calon presiden dan wakil presiden yang menggunakan bahasa Inggris.
Sandiaga menilai debat tersebut lebih tepat diisi dengan ajang urun rembuk bagi seluruh pasangan kandidat.
Ditemui di Gor Bulungan, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Jumat siang tadi.
Sandiaga menilai esensi debat saat ini bukan untuk menjatuhkan lawan.
Menurutnya, debat yang menjatuhkan lawan tak patut ditujukan kepada masyarakat.
Untuk itu, Sandiaga meminta konsep debat seperti konsep musyawarah.
Atau urun rembuk antar pasangan calon.
Hal ini dianggap lebih bagus daripada saling menjatuhkan masing-masing pasangan calon.
Bahasa kita bahasa Indonesia.
Bahasa Inggris mungkin hanya dimengerti segelintir sekelompok masyarakat kelas menengah ke atas.
Menurut saya tidak akan bisa menyampaikan pesan.
Dan saya cenderung melihat bahwa
Debat itu atau tradisi debat dalam politik itu justru memecah belah.
Kenapa nggak urun rembuk?
Karena keadaan kita ini lagi dalam keadaan yang kurang baik ekonomi kita.
Bagaimana putra-putri terbaik bangsa itu saling menyampaikan pemikirannya tentang ekonomi.
Jangan saling menyerang.